Dari sepak bola tanah air menjelang akhir seleksi babak kedua,
Pelatih Persebaya Surabaya akan merampingkan tim.
Dari 33 pemain seleksi akan dirampingkan menjadi 28 pemain.
Dan dalam seminggu ke depan juga diagendakan melakukan seleksi pemain di luar binaan Persebaya.
Selama seleksi tahap kedua ini, pelatih Persebaya Surabaya menyatakan
Tidak menemukan masalah dengan skill atau kemampuan 33 pemainnya.
Gol yang mereka jaringkan dari dua kali uji coba membuktikan bahwa tim ini hanya butuh sedikit sentuhan.
Namun faktor kebugaran pemainlah yang menjadi catatan tim pelatih.
Rencananya pelatih kepala Iwan Setiawan yang akan melakukan seleksi pemain di luar binaan Persebaya.